Caranya memfitnah Ibu Laras, bahkan.
cara pandang saya kemas itu sudah beda
Bisa berjalan dengan baik. Duit, duit, duit, duit. Pantes saja nggak bisa pakai HP. Duit. Sip. Memiliki wanita lain, cara pandang saya ke Mas itu udah beda. Saat Pak Umar mengurus pabrik tekstil Ibu di Bandung dulu,
Pak Umar sempat menjalin hubungan dengan seorang wanita di desa sana.
Malah saya dengar kabar.
Saya tidak pernah berselingkuh, Dina.
Itu semua bohong.
Si Mas selalu berbohong.
Kenapa dari dulu Mas selalu berbohong sama saya?
Saya tuh udah tahu, Mas.
Udahlah, Mas.
Kita nggak usah membicarakan ini.
Saya lupa saya punya janji meeting.
Permisi, Mas.
Kenapa hubungan kita bisa begitu rumit, Za?

Kak, tadi aku lihat Oma lagi telepon Kak Indira.
Oma nelpon Indira. Buat apaan?
Oma tadi ngajak Kak Indira buat ketemuan gitu, Kak.
Ketemuan di mana?
Kayaknya tadi Oma mau langsung berangkat deh.
Ngapain lagi sih? Pasti ada sesuatu yang mencurigakan deh.
Aku ke sana deh, pasti penting.
Bang, kan aku udah bilang jangan sering-sering ke sini, Bang.
Aduh, nanti kalau Bu Laras lihat bisa kacau semuanya.
Ada sesuatu yang perlu saya sampaikan ke kamu.
Ini penting. Abang harus langsung ketemu kamu.
Abang saat sekarang ini sudah menemukan bagaimana caranya memfitnah Ibu Laras.
Bahkan membuat dia menjadi
Tuduh dari penculik wanita yang sudah kita sekap itu.
Gimana caranya, Bang?
Kamu nggak perlu tahu ya.
Kamu nggak perlu tahu.
Yang paling penting saat sekarang ini, saya ini butuh duit.
Agar supaya rencana itu bisa berjalan dengan baik.
Pantes saja nggak bisa pakai HP.
Mudahan aja kali ini Bang Anas benar-benar punya ide.
Kalau enggak dia bakal minta.
dia bakal minta duit mulu sama aku
Aduh.
Maaf ya.
ini apaan ya ibu ya

Lucu banget foto bayinya.
ya enough ya ibu
yang kembali primer ver adventure
Itu benar-benar rese. Mana aku masih nggak
Terima Oma Laras sepertinya perhatian.
Perhatian banget dan nurut.
di sini ama
Cepat menyingkirkan dia dari kantor ini sebelum dia merebut posisi.
Indira ikut senang.
Oma udah baikan dan keluar dari rumah sakit.
Oma tidak mau basa-basi lagi sama kamu.
Kamu harus tinggalkan Riza untuk selamanya.
Karena Riza sudah terikat dengan perjodohan.
Dan tidak bisa ditinggalkan.
Jadi tidak bisa berpacaran lagi dengan kamu.
Karena Riza itu sudah jodohnya Aida.
Oma udah nyakitin Indira, itu artinya Oma udah nyakitin Riza.
Buat kebaikan kalian.
Oma tidak mau.
Indira kecewa lebih jauh lagi.
Karena kamu sudah dijodohkan dengan Aida.
Jadi kamu harus menikah dengan Aida.
Aku kan udah bilang aku nggak mau menikah sama Aida, Oma.
Seharusnya kamu nggak boleh ngomong kayak gitu.
Itu kan mama kamu.
oma harus menikah dengan aida
Kata-katanya.
Aku yang akan mundur.
Indira akan turutin kata-kata Oma.
Emang seharusnya dari dulu kita berpisah.
Seharusnya kita nggak balikan lagi.
Untuk kebaikan kamu, Za.
Aku masih mencintai kamu, Indira.
Kalau kamu cinta sama aku, kenapa kamu SMS aku?
Kenapa kamu nyuruh aku datang ke pertemuan itu?
padahal riza akan mencintai kamu indira

Aku nggak pernah SMS itu, Ra.
Kamu gak usah bohong deh, Za.
Kamu tahu kan handphone aku aja hilang.
Handphone aku hilang waktu kita makan bareng Nafa.
Jangan-jangan handphone aku yang ngambil si Nafa.
Kenapa sih, Za?
Aku itu kenal banget sama sifat dia.
Karena dia itu adalah kembaran aku.
Aku nggak nuduh Nafa, tapi kan nggak ada salahnya kita tanya dia.
Masa kamu belum melakukan apa-apa untuk mencari ibu kamu?
Jangan kelamaan dong, San.
Kita tuh harus bergerak cepat.
Sebelum si Laras itu mencelakakan.

Aku masih nggak yakin.
Kalau semua itu Ibu Laras yang ngelakuin semuanya.
Kamu lupa aja, kamu kan yang cerita.
Kalau Laras itu yang nemuin dompet ibu kamu.
Tapi kan belum tentu Bu Laras yang menculik ibu.
Kalau kamu nggak mau.

Sendiri yang bergerak.
Tante mau labrak itu yang namanya Laras.
Biar dia ngaku di mana dia sembunyiin KTP.
Tante kenapa sih?
Kalau tante bikin keributan lagi di sini,
Aku bisa dipecat dari pekerjaan aku.
Gak gampang aku masuk sini.
Dan kalau aku sampai dipecat,
Ibu juga bisa marah sama aku.
Terus kita mesti gimana dong, San?
Diem aja gitu.
Aku akan cari tahu.
Sekarang Tante pulang dulu ke rumah.
Ya, aku harus jemput pasien.
Begitu aku balik ke sini,
Aku akan selidiki Tante.
Saya berangkat sekarang.
Tante, maaf aku harus pergi ya.
Sampai jumpa.